Saudara, Dinas Kesehatan Kabupaten Bangkalan, Jawa Timur.
Mengklarifikasi kasus ibu melahirkan dengan kondisi bayi sudah meninggal.
Sebelumnya, seorang warga diduga menjadi korban.
Malapraktik sang bayi meninggal di dalam rahim.
Dinas Kesehatan Bangkalan menegaskan tindakan penanganan pasien.
Sudah sesuai dengan prosedur dan aturan yang berlaku.
Dinas Kesehatan Bangkalan menduga bayi telah meninggal sekitar 7 hingga 10 hari.
Kasus ini bermula saat seorang warga datang ke Puskesmas Kedundung, Modung.
Namun lantaran posisi bayi sungsang dan diduga bayi sudah meninggal,
Proses kelahirannya pun sempat mengalami kendala.
Penelitian terjadi 7 sampai 10 hari.
Terjadilah maserasi dan melepuh di sini ya.
Itu penyebab tertinggalnya kepala di dalam rahim. Artinya Memang.
Apa yang disampaikan oleh teman-teman di Puskesmas dengan keluarga.
Kalau tapi tidak bilang bayi meninggal.
Sementara itu, meski berangsur membaik, kondisi Mukaromah
Ibu yang baru saja melahirkan dengan keadaan sang bayi meninggal masih labil.
Selain istirahat, Mukaromah juga menjalani rawat jalan dengan bidan setempat.